Ini tidak salah lagi.
Dia adalah seorang Adiana Reswari.
Orang yang selama ini kucari-cari akhirnya datang sendiri untuk menemuiku.
Apa maksud Nyai?
Dan siapa Adea Nareswari itu?
Aku akan diangkat.
Untuk menjadi setara dengan Dewa Dewi.
Jika aku melakukan persembahan.
Di puncak Gunung Ciremai pada malam bulan purnama.
Dadaku.
Sakit sekali ya Allah.
Aku tidak mungkin lagi menghindar.
Raksasa salju ini benar-benar kuat.
Aku harus menolongnya.
Aku
Ini aku Kian Santang.
Aku yang menolongmu masuk ke dalam lubang tanah.
Aku hebat bukan?
Kalau bukan karena aku menolong.
Tentunya kau sudah mati diinjak.
Terima kasih, Paman Saja.
Terima kasih telah menolongku.
Tapi sekarang tolong lepaskan aku.
Aku harus segera mengambil tombak itu.
Yang terpenting sekarang adalah keselamatan.
Wangdi bukanlah tandingan.
Jika engkau menghadapi dia sekarang.
Itu sama artinya kau memberikan nyawamu secara percuma.
Baiklah, Paman.
Kalau memang itu yang terbaik menurutmu.
Yang terbaik menurut Paman saat ini.
Kita menyelamatkan diri ke tempat yang lebih aman.
Baik, Paman.
sekarang pak mas
Aku
Aku
Aku
Aku
Kau
Ugh.
Mengapa tombak ini menolak jika kusentuh?
Tombak apa itu?
Aku tidak tahu.
Tapi ini adalah pusaka yang sakti.
Segera mencari Kian Santang. Baik. Ada apa ini? Hah? Raden Kian Santang. Cepat, pergi dari sini. Raden Kian Santang telah berubah. Dia menjadi bengis. Jangan.
Sampai kita menjadi korban selanjutnya. Ini tidak bisa dibiarkan. Kita harus melawannya.
Mau sampai kapan Raden Kian Santang membunuh orang yang tidak berdosa? Dia bukan lawan kita. Dia
Sangat sakti. Ah, aku tidak peduli. Kita harus melawannya. Soal kalah atau menang.
Tidak mungkin. Ini tidak mungkin.
Tidak salah lagi.
Ini tidak salah lagi.
Dia adalah seorang.
Orang yang selama ini ku cari-cari.
Akhirnya datang sendiri untuk menemuiku.
Dan siapa Adea Nareswari itu?
Aku akan diangkat.
Untuk menjadi setara dengan Dewa Dewi.
Jika aku melakukan persembahan.
Di puncak Gunung Ciremai.
Pada malam bulan.
Seorang tumbalnya.
Seorang Adiana.
Sungguh takdir yang baik.
Telah menyertaimu, Nyai Lingga.
Aku benar-benar beruntung.
Karena tanpa harus ke sana kemari.
Kau datang sendiri untuk menemuiku.
Bawa dia ke penjara.
Aku akan segera melakukan.
akan menyalahkan banyak kesalahan
Kau

Mana Raden Kian Santang?
Tadi dia di sini.
Ini semua ulah Kian Santang.
Dia berubah menjadi iblis yang haus darah.
Kita tidak bisa tinggal diam.